Meski Presiden Joko Widodo memastikan akan menunda pengesahan RKUHP, para mahasiswa dari segenap penjuru negeri tetap menggelar unjuk rasa.
Berikut kami hadirkan 11 pasal yang menjadi kontroversi dan menjadi sasaran demonstrasi mahasiswa.
Dan bersama saya juga sudah ada Bapak Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana dari Universitas Trisakti.
Selamat sore, Pak Fikar.
Sore, Mas.
Kita lihat di sini pasal kontroversi RKUHP yang sudah ditunda pengesahannya oleh Presiden Jokowi.
Ya, kita ke poin-poin pertama terlebih dahulu tentang pelanggaran adat, yaitu di pasal 2.
Pelanggar hukum kewajiban adat di masyarakat bisa dipidana.
Apa catatan Anda terkait dengan pasal ini?
Pasal ini sebenarnya melahirkan ketidakpastian hukum justru.
Karena KUHP kita itu atau penegakan hukum itu didasarkan pada ajas yang mengharuskan bahwa setiap tindak pidana.
Itu harus ada kepastian ada di dalam satu undang-undang.
Kalau hukum adat kan tidak tercatat.
Jadi ini harus ada dalam undang-undang.
Harus ada dalam undang-undang.
harus ada dalam undang undang
Jadi dalam unsur dalam hukum adat ini tidak ada asas legalitas ya?
Hukum adat mana?
Kalau tertulis dia menjadi tidak bukan hukum adat gitu ya.
Karena itu sekarang harus ada kodifikasi hukum adat.
Juga ini akan menyulitkan nanti penuntut umum.
Akan menyulitkan jaksa.
Pasal apa yang mau didakwakan?
Kalau tidak ada di dalam undang-undang.
Baik, kita ke poin selanjutnya.
Pengekangan kebebasan pers dan berpendapat.
Salah satunya wartawan atau warganet yang dianggap menghina presiden atau wakil presiden.
Terancam hukuman pidana ini yang juga banyak diperbincangkan.
Karena menganggap kebebasan pers, kebebasan berpendapat yang juga diatur dalam undang-undang.
Kemudian nampaknya seperti dikekang dalam pasal ini.
Ini pasal kan penghinaan presiden.
Penghinaan lembaga umum.
Penghinaan lembaga negara dan sebagainya.
Pasal ini sebenarnya kalau kita mau jujur sudah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi sebenarnya ini pasal kolonial sebenarnya.
Kita juga heran kenapa diangkat lagi.
Padahal isu yang diusung adalah dekolonisasi.
Tapi kok yang terjadi justru rekolonialisasi.
Jadi ada pasal-pasal yang pada zaman kolonial dulu sudah dihapus oleh Mahkamah Konstitusi.
Kok dinaikkan lagi?
Jadi mungkin sebagai informasi juga bagi pemirsa, karena KUHP yang saat ini ada, yang kita miliki adalah KUHP yang sudah disusun pada zaman kolonial.
Kurang lebih bisa sampai satu abad yang lalu.
ini berlaku sejak seribu sembilan ratus empat puluh enam
Tapi adanya sejak lama, sejak negeri Belanda berdiri. Gitu ya.
Dia masuk sini kan kemudian menjajah kita 46.

Oke, lalu pernah dibatalkan?
Kemudian menurut Anda catatan.
Apa lagi terhadap pasal ini?
Oke, pasal ini sebenarnya menggambarkan bahwa memang sistem pemerintahan itu dulu tidak demokratis.
Karena memang negaranya adalah negara kerajaan, negara monarki gitu.
Karena itu ratu atau raja itu harus dilindungi.
Paling tidak dengan aturan gitu ya.
Sehingga dia tidak bisa dihina, tidak bisa itu karena memang raja tidak berganti-ganti.
Tetapi ketika zaman berubah, zaman menjadi zaman demokrasi dan sistem pemerintahan juga sistem pemerintahan demokrasi.
Maka pimpinan negara bukan lagi raja.
Pimpinan negara adalah presiden.
Yang kemudian dipilih juga oleh rakyat.
Yang 5 tahun.
Dikatakan mencederai demokrasi yang saat ini kita miliki.
Dan presiden itu kan lembaga, bukan orang.
Penghinaan itu hanya bisa dilakukan terhadap orang.
Tapi terhadap lembaga nggak bisa.
Nah, ini yang menurut saya keliru jalan pikirannya.
Baik Pak, kita ke poin selanjutnya tentang ilmu hitam.
Tindakan santet bagi orang yang tawarkan jasa praktik ilmu hitam bisa diancam pidana.
Ya, sebenarnya kalau mau jujur ini masuk ke pasal penipuan.
Karena kan gini, seolah-olah orang bisa nyantet.
Apa, seolah-olah orang bisa nyantet, tapi ternyata ketika.
Apa yang kemudian bisa menimbulkan multitafsir dan juga dianggap karet pada pasal ini?
Nah, itu tadi.
Apa dianggap ketika orang berbohong bisa menyantet itu kena sebenarnya.
Karena itu saya bilang ini pasar lebay sebenarnya.
Ini bisa di drop ke pasal penipuan sebenarnya.
Kalau orang bicara besar kemudian tapi tidak bisa dibuktikan, tipu.
Tapi karena yang menarik itu kata santetnya gitu.
Padahal kata santet itu kan sesuatu yang belum tentu bisa dibuktikan kan gitu.
Itu maksudnya sebenarnya gitu.
Baik, selanjutnya unggas berkeliaran.
Nah, ini juga unggas yang berkeliaran kemudian merusak halaman atau pekarangan warga.
Kemudian yang pemilik unggasnya juga bisa dipidanakan.
Oke, ini sebenarnya kan gini.
KUHP yang sekarang ada pada pasal bagian pelanggaran.
KUHP sekarang itu kan ada tiga buku.
Buku ketentuan umum, buku 1, buku 2 kejahatan, buku 3 pelanggaran.
Sekarang buku kejahatan dan buku pelanggaran digabung menjadi kejahatan semua.
Nah, termasuk unggas ini.
Nah, apa sebenarnya ini lebih berdimensi perdata.
Di dalam hukum perdata itu sudah diatur. Ya.
Seseorang itu tidak hanya bertanggung jawab atas.
Tingkah laku sendiri yang merugikan orang lain.
Tapi juga bertanggung jawab pada alat-alat binatang peliharaan anak yang menjadi tanggung jawabnya.
Sempat dimasukkan ke KUHP begitu.
Kenapa masuk KUHP? Sebenarnya itu perdata.
Selanjutnya penistaan agama.
Pelaku penodaan agama dapat dipidana 5 tahun penjara.
Ini yang kemudian bisa menimbulkan tekanan dari mayoritas ke minoritas.
Penistaan agama ini kan menjadi sesuatu yang.
Apa namanya, karet juga gitu.
Artinya apa yang dimaksud dengan penodaan agama?
Itu kan harusnya ada jelas.
Umpamanya menginjak-injak kitab suci umpamanya.
Harus ada penjelasan yang pasti.
Kalau tidak ya enggak, agak sulit gitu melahirkan itu.
Selanjutnya alat kontrasepsi. Orang tua sengaja perlihatkan alat kontrasepsi.
Nah, mungkin ini kebutuhannya apa pun itu mungkin untuk edukasi.
Tapi ternyata bisa disalahartikan itu di depan anak.
Bisa didenda 1 juta rupiah.
Sebenarnya pasal ini sudah mati ketika Indonesia menggelar program KB.
Sekarang ini kan ada kampanye HIP nih, ya kan? Ya, betul. Nah, itu juga.
Pasal sudah mati tapi dihidupkan kembali.
Apakah ini nanti kemudian akan mendorong kepada program-program pemerintah yang sekarang sudah bergulir lalu bisa jadi diadakan karena
Bisa dipidanakan orang-orang yang bertugas kayak itu.
Walaupun pada kenyataannya nggak dipakai itu pasal ya.
Jadi lebay kan, ada tapi tidak bermanfaat gitu.
Perzinahan, hubungan seks di luar nikah atau kumpul kebo dapat dipidana.
Lawan jenis untuk hemat biaya bisa terancam pidana.
Ini juga bisa ada yang mengatakan bahwa ini juga mengancam nasib masyarakat yang tidak memiliki dokumen legal pernikahan.
Jadi orang-orang yang kawin siri itu akan kena.
Ada berapa banyak orang yang akan ditangkap kalau pasal ini diberlakukan.
Kemudian juga masyarakat yang menikah secara adat.
Karena kan gini, pengertian zina dulu itu, bukan dulu, KUHP yang sekarang ya.
Yang dimaksud zina adalah hubungan suami wanita dan laki-laki seperti suami istri yang salah satunya terikat perkawinan.
Salah satu atau salah dua-duanya terikat perkawinan.
Sebenarnya yang dimaksud zina itu perselingkuhan.
Tidak hanya perselingkuhan, tapi yang sama-sama tidak berpasangan pun kena.
Oke, kita ke pasal selanjutnya tentang aborsi atau pengguguran kandungan.
Ini yang bisa dipidana.
Kita mungkin bahas nanti di dialog.
Kita jabarkan dulu pasal-pasalnya.
Kemudian tentang gelandangan.
Wanita pekerja pulang malam hari dan terlunta-lunta hingga dianggap gelandangan dikenai denda 1 juta rupiah.
Dan juga korupsi, koruptor terancam pidana minimal 2 tahun penjara dan denda paling banyak kategori 4.
Menurut Anda, pihak-pihak mana yang paling banyak akan dikriminalisasi dengan adanya pasal-pasal karet ini?
Jelas pihak-pihak yang secara ekonomis tidak berdaya.
Orang-orang yang terpinggirkan gitu.
Ya, atau juga mungkin kita-kita ya yang bisa juga.
Atau mungkin juga tentang lembaga negara juga akan kena kriminalisasi dengan adanya pasal pasal ini?
Betul, bisa juga.
Pak Abdul Fikal Fajar, CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.